Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Meski kasus terkonfirmasi positif COVID-19 naik hampir 25.000 kasus per hari,
Satgas COVID-19 tetap tidak melarang masyarakat untuk berkegiatan di luar rumah.
Menurut juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito,
Masyarakat bisa menetapkan skala prioritas serta mengukur risiko penularan selama beraktivitas.
Pemerintah tidak melarang masyarakat untuk berkegiatan.
Masyarakat boleh beraktivitas termasuk mobilisasi jika berkomitmen menjaga protokol kesehatan.
Baik saat sebelum, dalam perjalanan, maupun saat sampai tujuan.
Untuk mencegah kerumunan, masyarakat hendaknya dapat menetapkan skala prioritas.
Serta mengukur risiko penularan selama beraktivitas.
Contohnya, masyarakat dapat menghindari tempat-tempat kerumunan untuk dikunjungi.
Serta menunda perjalanan khususnya bagi lansia sebagai kelompok.
Yang rentan.